Iya, mungkin Anda penasaran visual apa tadi? Ini adalah barisan manusia yang cukup panjang.
Prajurit pasukan Marinir 1 yang sedang menyeberangi Selat Madura pada Kamis pagi.
Ya, 2016 prajurit berhasil menyeberangi Selat Madura dalam waktu sekitar 3 jam saja.
Tanpa menggunakan peralatan khusus dan mereka berhasil memecahkan rekor muri.
Para prajurit ini memulai penyeberangan tepat di bawah jembatan Suramadu.
Dilepas oleh Kepala Staf Angkatan Laut Laksamana TNI AD Supandi.
Dengan mengenakan seragam, ribuan prajurit ini berenang sambung menyambung hingga membentuk jembatan pasukan.
Dari 2016 perenang ini, 4 di antaranya adalah perempuan.
Seluruh prajurit marinir ini berhasil mencapai garis finish di Bangkalan, Madura dalam waktu sekitar 3 jam.
Selain untuk memecahkan rekor muri, kegiatan ini sekaligus untuk menumbuhkan semangat kecintaan terhadap wilayah bahari NKRI. Ini.
kepala staf angkatan laut laksamana tni ad supandi